Saya udah mau mulai nulis nih. Iya, Non. Jadi dalam beberapa hari ini kalau ada yang nyariin saya, bilang saya nggak ada di rumah ya.
Siapa pun ya. Siapa pun, Non. Ya. Beres, Non. Kasih, Pak. Baik, Non. Mi, Sepertinya Kevin mulai curiga. Ya. Papi takut semua ini terbongkar, Mi. Papi tenang aja. Yang Papi perlu tahu, Tony Barret.
Besok lusa mereka minta lagi, minta lagi.
Minta lagi sampai kita nggak punya apa-apa.
Itu nggak akan terjadi.
Papi harus tahu kalau kita mau masuk ke kandang macan.
Kita juga harus bisa menjadi macan, Pi.
Nah, kalau kita kerjasama dengan orang jahat,
Kita juga harus menjadi penjahat.
Kalau sampai Tony Barret berani macem-macem.
Kita bisa juga kan?
Mencari pembunuh bayaran lain untuk membunuh dia.
Kasian Pak Giman.
Aku juga bingung.
Ambu teh juga bingung.
Mau hukuman, mau cobaan.
Itu urusannya Allah.
Masa sih ngomongnya kekencengan.
Abah kok jadi murung seperti ini sih?
Sampai nggak mau makan segala.
Untuk apa makan?
Biar kenyang, tahu.
Bodoh aja jadi orang.
Nyamber aja kayak bensin.
Abah, orang hidup teh bukan cuma bernapas aja.
Tapi perlu makan.
Untuk apa Abah hidup?
Kalau memang Asma betul-betul tidak ada.
Ih, ari Abah.
Ya untuk Ambu.
Lagian juga kan belum pasti atuh si Asma meninggal.
Kan jasadnya belum diketemukan.
Jadi Abah harus tetap yakin kalau Asma masih tetap hidup ya.
Pak Hamzah teh.
Tahu, gue nggak ngerti.
Mau ke mana, Nak?
Kevin mau menenangkan diri dulu, Oma.
Asma sudah tiada.
Kevin harus berusaha mengikhlaskan kepergiannya.
Kita tidak bisa menolak takdir.
Biarkan Allah yang menentukan takdirnya.
Karena Allah lebih tahu dari kita semua.
Tapi jangan lupa doakan Asma ya.
Mas Kevin, Alda ikut ya sama Mas Kevin.
Mas Kevin teh kan pasti butuh temen.
Dan Alda janji Alda akan ngelakuin apa aja yang Mas Kevin suka, ya.
Terima kasih, Alda.
Kalau kamu memang mau melakukan apa aja.
Untuk aku. Tolong jagain Mami, Oma, dan Papi dengan baik. Itu aja. Mari, Oma. Pi, Mi, Kevin permisi dulu ke
Kota. Kevin akan kembali ke
Hati Kevin udah tenang. Assalamualaikum. Salam. Salam. Ibu teh kok ngebiarin
Mas Kevin pergi. Biarkan dia pergi dulu.
Kevin perlu waktu untuk tenang. Perlu waktu untuk melupakan Asma.
Mas Kevin angkat dong. Halo? Ya ampun.
Ini aku dapat nemu kok.
Nyonya sudah tidur, Non.
Pak, saya udah mau mulai nulis nih.
Jadi dalam beberapa hari ini.
Kalau ada yang nyariin saya.
Bilang saya nggak ada di rumah ya.
Beres, Non. Kasih, Pak.
Cari siapa, Mas?
Saya mau ketemu Asma, Pak.
Di rumah ini nggak ada yang namanya Asma.
Itu yang tadi barusan masuk.
Itu mah majikan saya.
Namanya bukan Asma.
Nggak usah bercanda, Pak.
Memangnya aku kelihatan bercanda apa?
Di sini nggak ada yang namanya Asma.
Mengerti gak kau?
Kalau yang barusan tadi itu siapa?
Bilang aja kau mau kenalan kan?
Itu aja kok repot kali kau.
Udah usaha saja sendiri.
tidak ada korepot
tidak ada korepot
tidak ada korepot
tidak ada korepot
Hah?
tidak ada korepot
tidak ada korepot
tidak ada korepot
Saat.
Cinta mendapat.
Salam.
Dari sang kekasih.
Tanpa dia sadari.
Salam doa itu kerap menyelamatkannya.
Dalam segala bentuk cobaan hidup.
Cinta hanya bisa berharap.
Semoga Allah mengabulkan salam doa.
Yang terucap dari sang kekasih.
Hingga cinta bisa mendapatkan cinta yang tulus.
Suci mendekati sempurna.
Oma, Kevin sekarang udah nggak megang handphone lagi.
Tapi Oma jangan khawatir.
Kevin akan selalu hubungi.
Oma.
Alhamdulillah, terima kasih sayang.
Kamu selalu perhatiin Oma.
Tadi Kevin lihat Asma.
Kevin cuma sekilas sih ngeliatnya, Oma.
Kamu salah kali.
Tapi ini mirip banget, Oma.
Ya udah, kamu dekati dia.
Dan kalau betul itu Asma.
Tunjukkan sama Oma, ya.
Kevin janji akan bawa Asma lagi ke Om.
Jaga diri kamu baik-baik.
Ya Allah, lindungi cucu hamba.
Jangan sampai tersesat dalam kehidupannya.
Dan semoga ia selamat dunia dan akhirat ya Allah.
Non, itu orangnya, Non. Ada di depan pagar.
Mau apaan sih lo?
Ini aku Kevin, Asma.
Terus gue nanya.
Aku Kevin, calon suami kamu, Asma.
Gue tuh bukan Asma ya.

Salah orang lo, cari tempat lain.
Asma, tunggu dulu Asma.